Warga negara Indonesia melarikan diri dari kelompok ISIS di Raqqa.
Kini mereka tengah berada di perkemahan Ain Isa, tempat bagi para pengungsi Suriah berkumpul.
Melalui rekaman suara, mereka mengutarakan bagaimana cara mereka ke sana dan alasan mereka untuk kabur.
Berikut liputannya untuk Anda.
Orang warga Indonesia ke Suriah untuk bergabung dengan pasukan ISIS pada Agustus 2015 lalu.
Kini mereka berada di perkemahan Ain Isa, Suriah.
Sebuah perkemahan yang menampung para pengungsi akibat korban perang.
Sementara 5 orang laki-laki di antaranya ditahan di penjara Kobani.
Melalui rekaman yang kami dapatkan dari Omar Alloush, salah satu kepala kemah di Ain Isa.
Kepada CNN Indonesia, mereka mengungkapkan bagaimana mereka masuk ISIS.
Dan alasan mereka memutuskan untuk kabur dari organisasi tersebut.
Kali saya mengetahui ISIS yaitu berasal dari internet.
Banyak sekali berita-berita dari berita-berita yang mereka keluarkan, yaitu propaganda mereka berupa foto, berita, video.
Dan banyak sekali hal-hal indah yang mereka propagandakan di internet itu.
Dan juga saya mempunyai kenalan dari orang-orang ISIS dari via Tumblr, yaitu Diary of Muhajirah dan Paladin of Jihad.
Kecewa dengan apa yang mereka dapatkan di Raqqa.
Mereka memutuskan untuk kabur.
Ketika di asrama itu saya melihat banyak sekali keanehan, banyak sekali perbuatan-perbuatan yang jauh dari Islam.
Mereka saling suka berantem, mereka suka ngegosip, suka memfitnah.
Kementerian Luar Negeri membenarkan ke-17 WNI yang melarikan diri dari Raqqa tersebut.
Kita pertama kali mendapatkan informasi mengenai adanya 17 WNI.
Kita yang melarikan diri dari Raqqa dan saat ini berada di kamp pengungsian yang ada di Suriah.
Pertama kali kita mendapatkan informasi ini dari media asing.
Dan atas dasar berita tersebut kita mencoba menelusuri.
Dan saat ini kita sudah mendapatkan data dari 17 orang tersebut.
Kita sudah komunikasi dengan keluarga, kita sudah komunikasi dengan yang bersangkutan.
Kita sudah komunikasi dengan otoritas terkait yang ada di sana.
Saat ini, Kementerian Luar Negeri beserta Densus 88 dan juga BNPT.
Tengah mendalami masalah tersebut sebelum mengambil tindakan lebih lanjut.
Abdurrahim, Jakarta.
Seorang warga Indonesia yang ikut dalam jaringan ISIS kini meminta pulang ke Indonesia.
Setelah hampir 2 tahun berada di Raqqa, Suriah, mereka mengaku melarikan diri.
Mereka merasa tidak mendapatkan apa yang mereka harapkan sebelum berangkat.
CNN Indonesia memiliki videonya untuk Anda.
Assalamualaikum, nama saya Divansa Rahmani.
Saya dari Indonesia, dari Jakarta, Indonesia.
Kami 17 orang di perkemahan Ain Isa dan 5 orang, kami 12 orang di perkemahan Ain Isa dan 5 orang di penjara Kobane.
Kami semua 17 orang ingin kembali ke Indonesia dalam waktu cepat.
Kami masuk ke wilayah Suriah melalui jalur Turki, kemudian ke Suriah.
Dan kami ingin kembali ke Indonesia, insya Allah melalui jalur Turki juga.
Karena kami masuknya dari wilayah Turki.